Kamu sih bikin emosi.
Yuk, jalan yuk.
Kamu kayak mau kondangan aja, kok rapi bener?
Kondangan ke siapa, Kum?
Bukan ke kondangan, Doi.
Tapi mencari kios untuk disewa.
Emangnya kamu mulai kapan sih mau dagangnya?
Ya tunggu Esi pulang.
Ya ampun, Kum. Eta.
Terus umur berapa kamu mau nikah?
Beberapa tahun lagi.
Di atas umur 20.
Kalau nanti akhirnya nikah juga.
nanti umur berapa
Kenapa mesti ditunda?
Kayak orang-orang di kota gitu.
Ya mau atuh, Bu.
Tapi teh nggak sekarang.
Kalau kamu sekarang nikah.
Nanti kamu bakal enak.
Nanti kalau anak anak sudah besar.
Kamu masih muda.
Bisa ketemu cucu.
Ngurus.
Dapur dan ngurus anak.
Kamu mau kayak orang di kota?
Nikahnya sudah tua.
Anak diurus orang lain.
Buat apa kerja cari uang?
Kalau anak gak keurus mah.
Harusnya teh kerja cari uang teh.
Buat urus anak.
Makanya ibu teh kepengen.
Kamu teh cepet nikah.
Kamu di rumah ngurus anak.
Tugas utama perempuan teh.
Bukan kerja cari nafkah.
Tapi ngurus suami.
Ibu Yola dan Bu Dokter Clara.
Sekolahnya teh tinggi.
Buat apa hidupnya?
Ibu teh gak kepingin.
Kamu teh seperti itu, Popon.
Popon, kita teh orang desa.
Cara berpikir kita teh.
Berbeda dengan mereka.
Kamu inget gak temen kamu si

yang paling tua teh
Enggak, temen.

Anaknya teh sudah besar-besar.
Yang paling tua teh.
Sudah mau umur 6 tahun.
Sudah bisa bantu-bantu di sawah, Popon.
Pikirin itu semua.
Buat kebaikan Popon.
Kamu sih bikin emosi.
Kamu kayak mau kondangan aja.
Kondangan ke siapa, Kum?
Bukan ke kondangan, Doi.
Tapi mencari kios untuk disewa.
Emangnya kamu mulai kapan sih mau dagangnya?
Ya tunggu Esi pulang.
Ya ampun, Kum.
Eta sih masih lama bener.
Ya kan tidak bisa sembarangan, Ceng, apa-apa, Ceng.
Semuanya kan harus dilihat dulu.
Gak muat bertiga, Kum.
Kan ada motor kamu, Doi.
Saya mau pakai dulu buat nemenin.
Akum. Saya.
Boncengin kamu, melehoy.
Iya, saya kan mau jalan sama Akum.
Kunci rumah saya.
Buat apa saya minta kunci rumah kamu?
Ya buat masuk ke rumah saya.
Ini kan rumahnya Akum.
Meminta kunci rumah saya.
Ceng, itu kuncinya, Ceng, di meja.
Ya buat perjalanan.
Kan yang boncengin saya, Doi.
Iya, saya kan ini di belakang, Ceng.
Kamu dari depan sini, Ceng.
Kamu mah ngapa-ngapain marah terus.
Naik motor marah.
Makan biskuit marah.
Kenapa sih motor harus pakai kunci?
Kan jadi ribet.
Coba kalau nggak pakai kunci kan bisa langsung jalan, cepet.
Kalau nggak pakai kunci, sepeda namanya.
Sepeda kan gak ada mesinnya, Ceng.
Iya, makanya pakai kunci karena ada mesinnya.
Rumah nggak pakai mesin ada kuncinya.
Kum, kamu jalan aja berdua sama Idoi deh, saya nggak usah ikut.
Ceng. Doi, Idoy, kamu diam dulunya, nggak usah banyak nanya dulunya. Oke? Iya.
Iya, Kum. Orang saya ngomong begitu doang, dianya aja marah-marah terus.
Udah ayo ceng.
Kalau sekali lagi ngomong, saya turunin di jalan.
Ini kan motor saya, masa saya yang diturunin?
Ya udah saya yang turun.
Saya mau bawa Entut pulang.
Udah berapa bulan tuh di sini?
Saya nggak keberatan.
Kok kamu enak aja ya? Datang tiba-tiba, nggak ada kabar berita, terus mau bawa anak saya pergi gitu aja?
Yoh, kamu tuh ngomong seolah-olah kamu kasih banyak buat Entut.
Saya yang ngerawat Entut dari bayi, bukan kamu, Yoh.
Karena kamu bawa Entut pergi dari saya dan saya nggak tahu Entut ada di mana.
Saya teh datang ke sini baik-baik, ya, nggak mau cari ribut.
Entut udah lama di sini. Udah lebih dari 6 bulan. Saya nggak ada masalah.
Saya sekarang mau ngambil entut. Eh, kamu keberatan.
Saya juga gak mau cari ribut sama kamu. Tuti datang ke sini bukan karena saya jemput.
Karena dia kabur dari kamu. Dan Tuti berada di sini 8 bulan, bukan 6 bulan.
Bulan dia di sini karena dia betah.
Bukan. Itu karena kamu pengaruhi. Hah? Kamu pasti ngomong yang jelek-jelek tentang saya, iya kan?
Hah, saya bukan orang seperti itu. Kamu sama keluarga kamu tuh yang begitu.
Hobinya ngejelek-jelekin saya di depan Entut. 8 bulan Entut tinggal sama saya, kamu tanya sama dia.
Pernah nggak sekalipun saya ngejelekin kamu atau keluarga kamu di depan dia? Nggak pernah. Sekalipun nggak pernah.
Kamu tuh jahat. Kamu sadar nggak kalau kamu tuh jahat? Kamu misahin saya dari anak saya. Terus kamu bilang sama anak saya kalau saya meninggal.
Tapi Allah punya rencana lain.
Kamu bisa melakukan apa aja buat misahin saya sama Tuti.
Tapi Allah memberikan longsor di Cibarengkok buat mempertemukan saya sama Tuti.
Harusnya kamu sama keluarga kamu tuh sadar dan bisa berpikir bahwa masih ada Allah di atas sana.
Kamu pikir dengan uang kamu, dengan harta kamu, kamu bisa atur semuanya gitu? Kamu bisa beli semuanya? Enggak.
Gak pernah kepikir sama orang lain, sama semua orang yang di sini juga gak pernah kepikir.
Belasan tahun saya terpisah dari Tuti. Tiba-tiba dia datang ke sini, dia ketuk pintu rumah ini.
Tuti nggak tahu seperti apa wajah saya. Tapi kamu tahu, ketika kami saling memandang, rasa cinta itu muncul.
Rasa saling memiliki.
Seperti sudah mengenal lama itu muncul karena memang saya ibunya.